Susiani, seorang pedagang pasar Wlingi,
Mensosialisasikan penggunaan masker kepada pedagang dan pengunjung.
Sebagai duta masker, emak-emak ini didampingi petugas Polres Blitar berpakaian jadul.
Ala pejuang kemerdekaan.
Dalam aksi ini, 1.000 masker dibagikan petugas kepada pedagang dan pengunjung.
Tak hanya itu, Kapolres Blitar juga memberikan bantuan kepada pedagang.
Yang terkena dampak COVID-19.
Alhamdulillah hari ini sedikit ya, sedikit yang kita temukan masyarakat yang tidak menggunakan masker.
Karena mereka sudah sadar bahwa penggunaan masker ini sangat bermanfaat bagi kesehatan masing-masing.
Aksi bagi masker ini untuk mendukung gerakan Jawa Timur bermasker.
Agar masyarakat sadar bahaya COVID-19.
Tim Liputan CNN Indonesia.